Setelah melewati Kamis Putih dan Jumat Agung, umat Katolik di Jakarta merayakan Paskah di Katedral Jakarta Pusat.
Jemaat di katedral mengikuti misa pertama sejak pukul 7 pagi.
Pihak katedral menyiapkan tiga kali pelaksanaan misa yang dilakukan pada pukul 7 dan 9 pagi serta 11 siang.
Misa utama atau Misa Pontifikal merupakan misa yang paling banyak diikuti jemaat yang dipimpin Monsinyur Ignatius Suharyo.
Tidak terlihat adanya pengamanan ketat di sekitar katedral agar jemaat tidak merasa khawatir saat beribadah.
Dan untuk mengetahui bagaimana perayaan Paskah bagi umat Katolik di Gereja Katedral Jakarta Pusat,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid.
Vano, bagaimana suasana perayaan Paskah di Gereja Katedral?
Rian, pada pukul 17 sore nanti atau
Tinggal beberapa menit lagi tentunya.
Ini adalah misa terakhir dalam rangkaian Hari Raya Paskah pekan ini.
Dan kalau misalnya dilihat di belakang saya ini, para jemaat juga sudah mulai masuk.
Tetapi jika saya bisa membedakan antara misa pagi tadi pukul 7, lalu ada pukul 9 dan pukul 11 pagi.
Ada perbedaan yang paling mencolok adalah jumlah jemaat yang datang.
Kalau tadi pagi setiap kali sesi misa ini menghadirkan sekitar 3.000 jemaat.
Dan paling sedikit sekitar 2.500 jemaat.
Tetapi pada sore ini diperkirakan ada sekitar 900 jemaat yang datang untuk mengikuti misa terakhir ini.
Dan semua berada di dalam gereja katedral.
Karena bagian luar sampai dengan saat ini juga sudah mulai dibereskan oleh para petugas yang sedang berjaga.
Sementara kalau misalnya kita bicara tentang pengamanan.
Tadi siang pada pukul 11 sudah tiba tim Gegana juga, termasuk sebagai

SOP untuk mengamankan gereja katedral dari hal-hal yang tidak diinginkan.
Kemudian tentang pengamanan yang sudah dilakukan sejak pagi sampai dengan siang tadi.
Kemudian berangsur normal hingga sore ini, artinya hanya pengaman dari pihak internal gereja saja.
Yang mengawasi keadaan atau pengamanan di sekitar gereja.
Sementara kalau kita lihat dari luar sampai dengan saat ini.
Situasi keramaian dari lalu lintas maupun.
Para wisatawan yang sedang jalan-jalan pada hari libur ini juga tidak cenderung ramai.
Karena puncak keramaian atau puncak ibadah sudah dilaksanakan tadi malam.
Dan kemudian hari ini adalah misa terakhir.
Sehingga kalau misalnya saya katakan Jakarta masih lengang saat ini.
Dan kemudian kalau kita kaitkan dengan lingkungan di sekitar gereja katedral.
Sampai saat ini misa berlangsung dengan tenang dan juga nyaman bagi para jemaat.
Misa terakhir ini nanti akan selesai sekitar 1,5 jam.
Mendatang setelah pukul 5 sore nanti.
Kembali ke studio, Rian. Baik.
Silvano Hajid, bagaimana pula dengan tema misa yang dilakukan pada tahun 2018 ini?
Apakah ada penekanan berbeda pada misa terakhir yang akan dilakukan nanti pada pukul 17 waktu Indonesia Barat, Vano?
Sebenarnya kalau kita berbicara tentang tema pada
Kita flashback ke belakang sedikit.
Ada beberapa bulan lalu misa Natal.
Desember 2017 ketika itu temanya lebih mengangkat keindonesiaan.
Kemudian pada rangkaian misa Hari Raya Paskah ini temanya juga lebih kepada kebinekaan.
Artinya ada perbedaan yang mendasar melalui suku, ras, dan juga agama.
Tetapi inilah yang menjadi satu satuan dari Indonesia.
Dan ini yang menjadi highlight dalam misa kali ini.
Atau dalam pekan perayaan Paskah 2018 ini.
Baik, Silvano Hajid, koresponden CNN Indonesia.
Terima kasih sudah melaporkan.